Akhir pekan memang masih beberapa hari lagi ya, Kamis, Jumat, tapi ya masih ada waktu untuk Anda merencanakan mau berlibur ke mana.
Ke Bali misalkan, Harapannya indah sih, ada pantai-pantai, laut yang begitu bersih, tapi ternyata sekarang nih setelah Pantai Kuta diserbu sampah kiriman. Bisa.
Kini giliran Pantai Sanur dan pantai lain yang dipenuhi sampah.
Ya, dan akibatnya karena sampah ini para wisatawan dan juga warga yang kerap beraktivitas di pantai ini mengaku terganggu bahkan kurang nyaman lantaran banyaknya sampah yang berserakan di bibir pantai.
Pemandangan berbeda terlihat di Pantai Sanur, Bali. Sejak 3 hari terakhir, pantai yang terkenal dengan pesona matahari terbitnya ini dipenuhi sampah kiriman.
Sampah plastik berupa gelas dan botol minuman kemasan tampak memadati hampir sepanjang bibir pantai.
Tak hanya di Pantai Sanur, serbuan sampah ini juga melanda pantai lain di sekitarnya.
Pantai Matahari Terbit, Padang Galak hingga Pantai Baung. Banyaknya sampah yang berada di bibir pantai membuat aktivitas warga terganggu. Menurut warga, pada tahun-tahun sebelumnya sampah akan datang pada saat musim penghujan. Sementara sejak satu bulan terakhir, di
Denpasar tidak turun hujan. Ini yang saya tahu dari 3 hari waktu saya semenjak ke sini sudah ada sampah-sampah begini. Tahun-tahun sebelumnya ada seandainya musim hujan. Warga berharap pemerintah segera mengambil langkah cepat untuk mengatasi penyebaran sampah kiriman tersebut.
Nandang Risada Astika, Bali.